Neng Ineke nggak jadi ke puncaknya, temennya ngebatalin.
Saya bingung mau ngajak main tapi ke mana?
Bingung apa nggak berani?
Setengah bingung, setengah nggak berani, Kang.
Beraniin aja tukang.
Ajak Neng Ineke nonton atau ajak makan.
Ntar lo mau ngapain ke rumah
Mau ngajak jalan.
Eh, lu kagak bosan pakai baju itu terus?
Enggak dong, pemberian kekasih.
Calon, belum jadi kekasih.
Biarin aja calon juga.
Ngapain gue sirik? Gue udah kawin.
Pokoknya mulai sekarang pulang sekolah harus langsung pulang.
Indak boleh kebanyakan main.
Bunga gak kebanyakan main, Bu.
Lagian kan nilai Bunga juga bagus-bagus.
Iya kan, Pak?
Wah, kalau ibarat politik, Bapak ingin ada di pihak yang netral.
Bapak nggak bisa memihak.
Tidak bisa memihak bagaimana sih, Pak? Ini urusan anak.
Bu, maksud Bapak begini.
Pak, Bunga berangkat dulu ya.
Maksud Bapak apa?
Lihat lu pakai.
Ntar baru mau ke sono.
Kau pasti seneng.
Seneng malah jijik. Baju.
Kemarin lo pakai lagi.
Udah dicuci belum? Belum. Emang.
Begitu caranya bikin aksi.
Enggak kok, baru.
Galau soal Neng Ineke.
Kok Kang Tisna tahu?
Kalau bukan soal Neng Ineke.
Neng Ineke gak jadi ke puncaknya.
Mau ngajak main.
Bingung apa nggak berani?
Setengah nggak berani, Kang.
Beraniin aja tukang.
Atau ajak makan.
Ntar lo mau ngapain ke rumah Ineke?
Mau ngajak jalan dong.
Ineke nggak jadi ke puncak.
Emang berani lo ngajak dia jalan?
Ya berani dong.
Ya kayaknya sih berani.
Tapi gue bingung, Jack.
Mau diajak jalan ke mana ya?
Kalau nggak lo ajak makan.
Kalau mau ngajak nonton.
Saya nggak tahu, Kang.
Kang Amin lihat aja sendiri atuh di bioskop.
Kalau saya ajak makan?
Saya nggak tahu, Kang.
Terserah Kang Amin aja tuh.
Kalau Neng Ineke gak suka makanannya gimana?
Saya nggak tahu, Kang.
Kang Amin mau ngajak ke mana?
Kang Amin cari ide sendiri aja atuh.
Emangnya Ineke mau diajak nonton?
Ya mana gue tahu.
Kalau nggak mau gimana ya, Jack?
Ya lu ajak makan.
Ineke gue kasih coklat.
Dia nggak mau.
Katanya takut gendut.
Kalau lo kagak mau denger.
Be, Surti pamit ya mau ke rumah emak.
Mau bantuin bikin kue.
Sekarang lo sering banget ke rumah si Mae.
Lagi banyak pesanan.
Kan sekarang emak rutin bikin kue.
Terus dititipin di warung-warung.
Terus tamunya masih suka main?
Tamu yang mana, Be?
Yang itu yang sering nongol ke rumah Mae.
Oh, Om Herman yang ganteng itu.
Ganteng.
Kantong dari Hong Kong.
Bisa-bisanya dia pakai duit ngedeketin si Mae.
Kira-kira apalagi yang dibutuhin si Mae?
Ntar kalau lo udah tahu.
Kasih tahu gua.
Ngerti kagak lu?
Ya. Akal-akalan tuh orang gua.
Gimana, Kang Amin? Udah dapat ide belum ngajak Neng Ineke ke mana?
Pakai ide saya aja atuh, ajak nonton atau ajak makan.
Kalau kagak bisa mikir, kagak usah dipaksain mikir.
Udah, kalau gue bilang pakai ide gue aja.
Buat gua, kan gua udah ngasih ide.
Gue nggak usah dipikirin.
yang fungsi moe
Lu tahu nggak, John?
Tempat nongkrong yang enak buat anak muda.